Program Rumah DP 0 Rupiah jadi salah satu program unggulan dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang sudah digaungkan sejak masa kampanye.
Salah satu perwujudannya ada di Rusunami, 21 lantai yang ada di kawasan Pondok Kelapa, Jakarta Timur ini.
Namun nyatanya hingga Maret 2020, dari sekitar 780 unit yang sudah siap dihuni, baru sekitar 200-an unit saja yang sudah laku terjual.
Rumah susun DP 0 rupiah ini diperuntukkan bagi warga DKI Jakarta yang berpenghasilan di bawah 7 juta rupiah per bulan.
Rampung sejak Agustus 2019, total ada 780 unit yang disiapkan lewat Rusunami Nuansa Pondok Kelapa.
Sebagai hunian bersubsidi, fasilitas yang terdapat di Rusunami ini cukup lengkap.
Ada tiga tipe, mulai dari tipe studio hingga tipe dua kamar yang ditawarkan mulai harga 184 juta hingga 341 juta rupiah.
Harga tanah di Jakarta sekarang kan sangat lumayan mahal ya. Kalau untuk kita penghasilan yang karyawan biasa, untuk punya rumah di Jakarta kayaknya sulit banget gitu.
Kita kan selama ini belum punya memang rumah kan, masih di mama gitu. Jadi ya lumayan lah membantu gitu. Namun dari
780 unit rumah DP 0 rupiah siap huni, ternyata yang sudah melakukan akad jual beli hingga Maret 2022.
Belum mencapai separuhnya, hanya di kisaran 200 unit saja.
Di sisi lain, hingga akhir Januari 2020, sebenarnya sudah ada sekitar 7.000 masyarakat yang berminat dengan hunian ini.
Namun sebagian besar gugur karena tak memenuhi sejumlah kriteria yang diterapkan Pemprov DKI Jakarta.
Selain kriteria umum seperti memiliki KTP DKI dan belum pernah memiliki hunian sebelumnya,
Banyak pula yang gagal mendapatkan hunian ini akibat rekam jejak perbankan yang kurang baik.
Ada pergub yang
Memberikan kriteria ya.
Siapa sih kita dalam Pergub disebut calon penerima manfaat ya.
Nah, tentu ini kebijakan yang dievaluasi dan baru awal Februari kemarin ada revisi atas Pergub ini ya.
Sebagian besar masyarakat yang jadi sasaran dari program rumah DP 0 rupiah ini terbukti tak memiliki kemampuan daya beli.
Meski ditargetkan terjual habis pada pertengahan tahun, masih banyak unit yang kosong tak berpenghuni.
Kemampuan daya beli masyarakat itu akan sangat mempengaruhi.
Daya serap rumah yang akan mereka jual.
Nah, pertanyaannya kan begini.
Ketika DP 0 dikeluarkan, kan orang nanya, apakah DP 0 ini juga terkait dengan jangkauan seluruh masyarakat?
Atau sekelompok masyarakat saja yang akan menjadi sasaran?
Harusnya ini kan dipetakan sebetulnya sebelum kebijakan itu dikeluarkan.
Selain mengevaluasi kriteria calon penerima manfaat rumah DP 0 rupiah,
Pemprov DKI juga berinovasi dengan meluncurkan aplikasi Samawa DP 0 rupiah.
Sebagai bentuk evaluasi dalam hal transparansi, informasi, dan proses pendaftaran.
Namun jika mengacu pada target terjual habis pada pertengahan tahun,
Tentu Pemprov DKI punya pekerjaan rumah yang cukup berat.